Kamu bawa Rena ke sini sudah izin sama mama saya belum?
Waduh, kok nggak
Ada ya?
Tadi di sini, Bu. Tadi dia.
Tadi saya udah tanya begitu, Bu, tapi katanya dia mau buru-buru.
Terus sekarang mana orangnya nggak ada?
Kok nggak ada ya?
Lah, tapi ini gerbang saya kebuka.
Loh, bukannya tadi habis sarapan main sama kamu?
Tapi tadi Rena minta botol minumnya sama ini nih, minta diambil boneka gajahnya.
Pas saya balik lagi, Renanya kagak ada.
Udah, Bu, udah saya ubek-ubek seluruh ruangan. Kagak kelihatan juga batang hidungnya, Bu.
Jangan-jangan dia ngabur kali. Lah buktinya ini gerbang buka.
Aduh, Rena ke mana?
Duh, tapi Al lagi pusing.
Pusing mikirin Andin.
Jangan aku tambah beban pikirannya.
Hah, Bu, Rena kan pakai jam imonya tuh, Bu.
Gimana kalau kita telepon ke jam itu, Bu?
Ini ya nomornya.

Telepon dari.

Rena angkat, pasti kita berdua nggak dibolehin ketemu sama mama.
Aduh, gak diangkat lagi.
Aduh, ke mana itu bocah ya?
Bu Rosa, kok pas banget ya hilangnya Rena dengan datangnya Bu Elsa.
Dengan kebukanya gerbang saya lagi.
Tadi ada Elsa?
Iya, tadi dia mau ketemu Bu Rosa.
Gue panggilin dah tuh Bu Rosa ke dalam.
Eh, dia malah kagak ada.
Begitu si Rena hilang lagi.
Kok gue jadi keinget kejadian di restoran ya?
Elsa kan pernah bawa pergi Rena tanpa izin.
Gak ada perubahan apa pun dari Andin.
Kamu dari semalam belum istirahat.
Kamu juga belum makan kan?
Mama beliin makanan di kantin ya.
Gak usah.
Saya akan tetap di sini.
Sampai Andin sadar.
Itu pasti juga yang Andin mau.
Karena seharusnya saya yang ada di sana, bukan Andin.
Aku
Selamat pagi, Pak, Bu. Ada beberapa hal yang harus saya sampaikan.
Gimana perkembangan istri saya, dok?
Kondisi Bu Andin makin menurun.
Karena penggunaan ventilator.
Itu yang menyebabkan infeksi pada tubuh Bu Andi.
Ini yang membuat kondisi Bu Andin tidak baik.
Tolong bantu sebisa mungkin, dok.
Kami sudah melakukan yang terbaik, Pak.
Tetap bantu kami dengan doa ya, Pak.
Bantu pasien dengan doa.
Semoga kondisi Bu Andin.
Saya permisi dulu ya.
Ya ampun, Andin.
Kok kamu bisa di sini sama siapa?
Aku dientarin sama Tante Frozen.
Aku mau ketemu.
masa sih ini fast
Eh.

lu sama sepatu alat
Elsa, kenapa begitu?
Sebelum kamu bawa Rena ke sini, minta izin dulu sama Bu Rosa.
Bu Rosa pasti panik nyari Rena nih.
Kamu memang benar-benar gak berubah, Elsa.
Tunggu dulu sebentar.
Boleh aku ngejelasin?
Aku dengar kalau kondisi Mbak Andin itu terus menerus menurun.
Jadi sebelum terlambat.
Aku sengaja bawa Rena supaya ketemu sama Mbak Andin.
Kalau seandainya terjadi apa-apa sama Mbak Andin.
Apa kalian semua tega?
Rena gak ada kesempatan lagi ketemu sama mamanya.
Kenapa kamu ngomongnya seperti itu?
Saya permisi sebentar ya, Pak.
Kenapa Elsa sampai segitunya ya?
Bawa Rena menemui Andin.